Berikutnya, Saudara, antar logistik lewat Medan sulit.
Satu desa masih terisolasi pasca longsor yang menerjang Kecamatan Latimojong, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan.
Untuk pertama kalinya, saudara, logistik berupa bahan makanan dikirim menggunakan motor trail.
Jalan terjal tak menyurutkan niat polisi untuk menyalurkan bahan makanan, alat tidur, perlengkapan bayi, dan alat penerangan.
Sejak 17 hari lalu, Desa Pangi di Kabupaten Luwu ini terisolir akibat longsor.
Jalan rusak dan jembatan yang putus membuat pasokan logistik hanya bisa dikirim lewat jalur udara.
Namun berkurangnya distribusi melalui udara mengharuskan polisi menyalurkan lewat jalur darat.
Desa Pangi hanya bisa dilewati melalui jalur utara, melewati Bua Ponrang dan Bupon, menggunakan kendaraan roda 2 jenis motor trail.
Bahan makanan juga sekaligus kita kirim alat berat karena masih terdampak longsor.
BPBD Kabupaten Luwu mencatat.
Luwu menjadi kabupaten yang mengalami kerusakan terparah akibat banjir dan longsor di Sulawesi Selatan.
Lebih dari 100.000 warga terdampak oleh bencana banjir dan longsor ini. Amran Amir, Kompas TV.